Barusan lihat film apaan gak bagus itu.
Ini semua tuh gara-gara si Ojat tau gak?
Sekarang Devi jadi salah sangka sama gue kan?
Coba aja yang ada si Ojat.
Gak bakal jadi kejadian kayak gini nih.
Aduh, mesti ngapain?
Ojat itu siapa?
Ya udah tadi tuh orang gendut yang bawa motor.
Aku jadi nggak enak nih.
Aku ngerasa bersalah banget, Sensei.
Kalau sensei mau sih ya.
Aku siap kok nemenin Sensei buat ketemu Bu Devi.
Buat jelasin semuanya.
gak usah gak usah

dia gak akan peladengin orang
gak usah gak usah
Gak akan pernah dengerin orang lain.
Apalagi ada si Ojat itu sebelahnya.
Ya terus mojokin kita.
Jangan menyerah dulu sebelum mencoba.
Pantesan aja ya.
Papi tuh kayaknya.
Terus juga semua omongannya Adriana.
tapi percaya aja ya
gak usah gak usah ya
Apa dengan gitu.
Artinya papi tuh udah gak inget lagi ya sama.
mau ingrep aja
Hai Budi.
Lagi di warung Babe.
Kamu belum pulang ke rumah?
Tadi udah pulang ke rumah.
Di rumah gak ada papa sama mama.
Mereka masih di kantor.
Jadi ngapain aku ke sana?
Mendingan aku ke warung.
Rame-rame sama temen. Emang.
Loh. Mau aku jemput?
Kayaknya seru deh.
Tapi kayaknya kamu gak usah jemput aku deh.
Ntar kalau misalnya aku mau ke sana aku tinggal naik taksi aja.
Yaudah, have fun ya.
Makasih ya, sayang.
Bikin ganteng aja.
Guys, yang mau makan, ngopi, pesannya di warung Babe, oke?
Semuanya gue yang traktir hari ini.
Serius, lo makan aja sepuasnya. Wih, asik, mantep banget.
Enggak, makasih. Gue udah kenyang.
Makanlah, tersakit lagi.
Kal, pesen lah sama Meti.
Aduh, papa kok kayak gitu ya sama mama ya?
Kok mama dicuekin terus sih?
Kan gak cocok ini namanya.
Apa ini serius yang namanya karma?
Beneran nih aku kena karma.
Kamu bisa bersembunyi dari kesalahan kamu.
Tapi tidak dengan penyesalan kamu.
Kamu bisa bermain dengan dramamu.
Tapi tidak dengan karmamu.
Enggak nih, ini tuh gak cocok, gak cocok banget.
Sama sekali gak cocok, aduh ngeri ya.
Ini Bu, ada berkas-berkas yang harus Ibu tanda tanganin.
Ibu tanda tangannya di situ?
Soalnya saya lagi kena karma.
Kamu boleh bikin lagi ya.
Iya, Bu, biar nanti saya buat lagi ya datanya.
Mendingan aku pulang aja ya.
Pulang lebih awal.
daripada aku ngasih
Daripada aku gak konsen juga kerja.
Untuk menebus segala kesalahan aku.
Aku bawain aja makanan kesukaannya si papa.
Supaya siapa tahu papa itu bisa lumer.
Udah gak beku lagi sama mama.
Kayaknya gitu aja deh.
Beli makanan kesukaannya papa.
Kok kita berhenti di sini?
Kamu turun dulu, Bebep.
Udah sini kamu duduk.
Biar tambah romantis.
Romantis mana di tempat kayak gini.
Tempat lain gitu loh, Beb.
Cuman ini doang tempat yang gratisan.
Gue kan gak ada duit.
Bebe masa pinggir jalan kayak gini?
Wah, filmnya lagi gak ada yang bagus.
Nggak ada yang seru.
Kemarin perasaan aku waktu mau nonton sama Megan.
Perasaan filmnya banyak yang bagus deh.
Bukan yang bagus filmnya.
Aku juga kemarin barusan lihat film apaan, gak bagus itu.
Ya udah kalau gitu kita makan aja yuk, Beb, yuk.
Aku lapar banget, Beb.
Kemarin aku ngelewatin gitu sama mama.
Tuh ada kafe di sebelah sana.
Yuk ke sana yuk, kita coba yuk.
Jangan di kafe dong.
Di warteg aja gue gak ada duit.
Ya mendingan kita ke warung babe aja, Beb.
Kok di warung Babe?
Ke warung babe mah gak ada apa-apanya.
Cuma makanan kecil, minuman kecil, semua serba kecil.
Terus udah gitu di sana rame, Beb.
Wah, justru itu seru, Bebep.
Dan itu lebih romantis.
Kamu jangan salah nilai begitu dong.
Kita harus tunjukin ke mereka kalau kita itu pasangan yang hangat.
Beb, di sini aja udah panas, ini siang.
Gimana lagi mau diangetin?
Kamu tuh gimana sih?
Aku nggak ada uang.
Kamu kenapa gak bilang dari tadi sih?
Kalau gitu kan aku bawa duit atau enggak ya ke mana ke kita?
Enggak di pinggir jalan sini.
Udah deh, aku telepon aja Megan.
Aku jalan sama temen-temen cewek aku.
Megan, lu di mana? Kita nonton yuk.
Meli, ini gue lagi mau ke warung Babe.
Ya, soalnya kan ada Dado di sana, Mel.
Sedangkan cowok-cowok kita ada di sana, Mel.
Tunggu, emangnya Ian ke mana?
Ian sih ada nih sebelah gue.
Tadi dia juga ngajakin ke warung Babe.
Oh, ya udah kita ketemu di sana aja, Mel.
Sampai jumpa.